PDI Perjuangan itu kan selalu bicara bukan hanya soal apa yang disampaikan lewat mulut.
Nah, ini kan lagi ramai banget hak angket, bahkan keluar pertama dari Mas Ganjar, capres.
Yang didukung PDI Perjuangan.
Tapi kemarin pas paripurna pembukaan ada yang malah tugas ke luar negeri, ke Perancis.
Malah cuma satu kan yang nyebut. Ada.
Ada Ketua DPR Puan Maharani yang Ketua DPR itu kan malah ke Perancis.
Dan kata-kata apa sambutannya diserahkan ke Bang Dasko.
Yes, dan kalimatnya adalah menang kalah itu disinggung disinggung.
Itu jawaban normatif.
Jadi harus dipisahkan pendapat dia sebagai orang partai dan juga sebagai ketua DPR.
Ya soal bertarung itu pasti ada yang kalah, ada yang menang.
Tapi yang kita persoalkan sekarang menang itu dengan aturan atau tidak dengan aturan.
Jadi saya kira itu tidak mempengaruhi urusan.
Jadi kalau ada yang membaca misalnya, oh dengan apa yang dilakukan Mbak Puan kemarin.
Ini kayaknya kok PDIP jadinya nggak firm nih.
Mbak Puan, kita semua anggota fraksi bekerja sosialisasi Mbak Puan ya ke seluruh Indonesia.
Tapi ketika waktu survei tidak mendukung, Ibu kasih rekomendasi ke Ganjar, Mbak Puan tampil di depan.
Karena proses pemilu ini belum selesai juga.
Pasti semua menunggu momentum.
Tapi yang paling penting begini.
Ini di publik ini kan sudah ada pro kontra di level elit juga.
Ada pihak yang takut. Kalau orang ribut di jalan,
Kalau orang demo segala bilang, wah ini mengganggu stabilitas nasional.